Petugas Imigrasi Surabaya kembali menangkap 6 orang warga negara asing yang diduga menyalahi izin tinggal.
Keenam warga negara asing tersebut tiga di antaranya berprofesi sebagai terapis dan satu orang lagi pemain sepak bola.
Satu persatu warga negara asing yang terkena razia dibawa petugas ke kantor imigrasi kelas 1 Surabaya Kamis malam.
Keenam warga negara asing ini ditangkap dari sejumlah tempat hiburan di Surabaya karena diduga menyalahi izin tinggal.
Mereka yang diamankan masing-masing terdiri dari tiga wanita warga negara Thailand yang bekerja sebagai terapis.
Dan dua orang lainnya adalah pemain sepak bola asal Republik Mali serta seorang pengungsi asal Afghanistan.

Petugas Imigrasi Surabaya. Jika terbukti melanggar undang-undang keimigrasian, mereka terancam dideportasi. Riko Hardiansyah.